Sementara itu, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menerima kunjungan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan Selasa siang.
Di kediaman Megawati di Menteng, Jakarta Pusat.
Wasekjen DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah menyebut kunjungan ini merupakan silaturahmi kebangsaan antar partai pendukung pemerintah.
Kunjungan silaturahmi kebangsaan Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Yang juga sekaligus Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Kunjungan silaturahmi kebangsaan ini adalah bagian bagi upaya memperkuat tali silaturahim di antara tokoh-tokoh bangsa.
Memang kalau pilkada itu dinamis. Ya.
Bahwa ada yang menghangat, ada adem-adem, ya, itu sesuatu yang biasa.
Nah, oleh karena itu, sekali lagi.
Kami jadi sepakat sama Mbak Mega, kita menghimbau.
Walaupun demo itu hak, ya, dijamin oleh konstitusi.
Tetapi soal DKI kan sudah selesai.
Kita percayakan kepada para penegak hukum.
Dan saya menghimbau untuk tidak lagi demo.